Sementara itu, lifter andalan Indonesia Sri Wahyuni Agustiani turut menambah pundi medali bagi tim Merah Putih di Asian Games 2018.
Setelah meraih perak pada kelas 48 kg di JI Expo Kemayoran, Senin sore.
Ini adalah perak kedua bagi Indonesia.
Sri Wahyuni mencatat total angkatan 195 kg dengan angkatan snatch 88 kg dan clean and jerk 107 kg.
Dua angkatan clean and jerk terakhir di angka 112 kg gagal diangkat Yuni.
Hasil yang diraih Yuni masih kalah dari lifter Korea, Ri Songgum, yang merebut emas dengan total angkatan 199 kg dari snatch 87 kg dan clean and jerk 112 kg.
Dengan hasil ini, timnas angkat besi kembali belum mampu meraih medali emas selama berkompetisi di ajang Asian Games.
Selain 4 emas dan 2 perak, hingga Senin 20 Agustus pukul 10 malam, Indonesia juga mengoleksi 2 perunggu dari cabang sepeda gunung nomor downhill putri dan angkat besi putra nomor 56 kg.
Dengan total 4 emas sejauh ini, Indonesia berada di posisi 4 klasemen sementara.